Maaf, aku masih belum bisa ikut.
Gak apa-apa, semoga bapak kamu cepat sembuh ya.
Kamu tahu siapa yang dimaksud pengkhianat sama bos saeb?
Ah, macam-macam aja.
Maaf, Kang, nggak jadi.
Mau pipis di mana?
Katanya mau pipis.
Di semak-semak mau nggak?
Ih, enak aja.
Berarti kita harus cari toilet.
Kalau nggak cepat-cepat, nanti kamu pipis di celana.
Justru kalau cepet-cepet aku bisa pipis di celana.
Ya udah, kamu yang jalan duluan.
Aku nggak tahu tempatnya.
Sama, aku juga.
Yang berkhianat ke bos saeb itu saya.
Bun Bun itu adik teman saya.
Bukan teman dekat.
Perempuan yang kemarin datang ke Modar, terus marah-marah ke bos Saeb.
Saya yang nganter, tapi nggak masuk.
Bukannya tugas kamu justru nyari calon copet.
Tapi kasian Cici, kakaknya Bun Bun.
Kamu sama Cici cuma teman baik atau ada apa-apa nih?
Enggak, enggak ada apa-apa.
Kamu copet, orang jahat.
Sumpah kamu bisa dipercaya apa enggak?
Yaudah, gak usah pakai sumpah.
Tadi kamu ngasih kode apa bersin beneran?
Memangnya di sini ada toilet umum?
Pasti ada toilet, tapi nggak umum.
Kita numpang aja.
Bilangnya ke siapa?
Gak usah bilang, masuk aja.
Pura-pura ada urusan.
Kok kamu pinter sih?
Kok aku enggak?
Udah, jangan ngomong aja.
Nanti keburu pipis di celana.
Sampai dalam toilet.
Ya enggak tuh.
Sampai depannya aja.
Cici sama Bun Bun itu cuma dua bersaudara.
Sebetulnya keluarga mereka berharap Bun Bun mau nerusin.
Ngurus toko sepatu milik keluarga.
Tapi Bun Bun kerjanya malah cuma main aja.
Kalau main itu namanya bukan kerja.
Maksud saya, Bun Bun lebih suka main daripada kerja.
Gak bisa nyari sendiri.
Tapi begitu bisa nyari uang, cari uangnya dari nyopet.
Dia bukan orang yang kepepet kayak kita.
Orang tuanya orang berada.
Ngapain dia jadi copet?
Kalau kita jadi copet karena pengangguran, miskin.
Dan lemah iman.
Kalau dia pengangguran, tapi anak orang kaya yang tipis pikirannya.
Maunya cuma main sama senang-senang.
Nyopet buat dia juga cuma buat itu.
Cuma buat main sama senang-senang.
Maaf Pak, teman saya bersin-bersin terus.
Takut nanti nular ke penumpang lain.
Kita pulang aja, nggak usah nyopet.
Kamu mah macam macam aja.
Udah susah-susah nyari toilet, masih pipis di celana.
Tadi sletingnya nyangkut.
Sekarang nggak mungkin kita operasi kalau kamunya bau ompol.
Yaudah, kita pulang aja.
Saya pernah masuk penjara gara gara nyopet. Saya sebetulnya nggak mau nyopet lagi.
Waktu bos saeb bilang semua orang, keluarga, temen-temen taunya saya copet.
Dalam hati saya bilang, iya juga. Saya akhirnya terpengaruh buat nyopet lagi.
Kamu pernah masuk penjara?
Kalau mau berhenti sekarang aja.
Foto kamu mau dicetak, dikasih tulisan awas copet, terus diperbanyak, ditempel di pohon-pohon, di tiang-tiang listrik.
Kamu ngasih foto ke bos saeb?
Iya, foto selfie bareng Rosa.
Ngompol? Udah gede kok masih ngompol?
Celananya basah. Bukan cuma basah, bau juga.
Ya udah, suruh pulang aja.
Saya yang ngajak kamu jadi copet, masuk Akademi Bandung Copet. Berarti saya juga yang tanggung jawab.
Tanggung jawab gimana?
bantu saya ngeluarin rosa
Bantu saya ngeluarin Rosa.
Dari kelompok saeb, kelompok copet.
Sebentar, sebelum saya bantu kamu ngeluarin Rosa dari kelompok copet, saya mau tahu gimana ceritanya dia bisa masuk ke situ.
Nggak tahu. Temennya lagi belajar jadi copet dari Saeb. Dia merasa itu sesuatu yang asik. Terus dia ikut-ikutan.
Kamu tahu Saeb?
Dia itu teman saya.
Kok kamu bisa temenan sama copet?
Kamu jangan cerita ke siapa siapa.
Kalau kamu nggak percaya, kamu nggak usah cerita. Kalau kamu percaya, mau cerita, nggak usah pakai nanya demi apa.
aku ga mau cerita
Dulu saya partner saeb.
Saya dulu pernah jadi copet.
Jadi partner saeb.
saya dulu pernah jadi copet
jadi partner saeb
Pak boleh ikut duduk?